Kevin, pacar aku mana?
Kenapa? Kan aku kangen sama pacar aku pengen ketemu.
Sebenarnya sih saya nggak boleh bilang kalau dia ada di belakang saya.
Lo ngapain? Hey, oh enggak, gue nyariin lo.
Iya, cuman gua nggak sengaja nabrak ini, beneran.
Oh, enggak. Aduh, enggak, boro-boro gua ngeliatin cewek.
Ini tadi leher gue sakit banget kram.
Cuman sekarang sih ya.
Udah mendingan lah.
Sayang, aku mau belanja ke toko itu.
Setelah itu baru kita minum. Gimana?
Aku ngerti deh, mahasiswa kos banyakan bokehnya dibanding enggak.
Jadi aku yang traktir.
Bukan, bukan, bukan, enggak, bukan masalah uang.
Cuman gue ada bisnis, jadi gue nggak bisa lama-lama ya.
Sayang, sebentar aja ya, sebentar ya, please. Ngapain sih dia ke toko?
Wah, gua harus kabur.
Kamu di mana?
Tahu-tahu jadi kangen nih sama kamu.
Gara-gara ada cewek yang nyariin cowoknya namanya juga Tony.
Kalau gitu liatin aja, aku nggak mau pakai nama Tony.
Kamu ke mana aja sih?
Ih, kan tadi aku udah bilang aku ada bisnis.
Lagian kan tadi kamu lagi ribet tuh sayang.
Jadi aku nggak sempat pamit. Maaf ya sayang ya.
Iya nih, aku lagi sendirian di rumah.
Semua orang lagi pada cabut gitu deh.
Ya udah deh gini.
Aku mau ganti jaket dulu.
Nanti aku telepon kamu lagi ya.
Coy. Ah, coy coy, payah lu nggak setia kawan banget. Udah tau kepala gue lagi sakit kayak
Ini buatin kopi aja susah banget sih lo. Ah, lu manja banget sih lo. Eh, yang sakit tuh leher.
Lu, tangan lu sih bisa kerja, ngapain gua bikinin dodol? Yeah.
Waduh, gua sembunyi di sini ya.
Ayo juga.
Ya gitu deh kalau punya cewek agresif.
Kevin, pacar aku mana?
Sorry, mendingan kamu pulang aja deh.
Kan aku kangen sama pacar aku.
Aku pengen ketemu.
Soalnya saya udah janji.
Sebenarnya sih saya nggak boleh bilang kalau dia.
Ada di belakang saya.
oh aku mau
Hah? Mas, sayang. Jangan, jangan, jangan cium aku ya.
Aduh, tuh kan ya.
Kamu lihat kan?
Oh iya, aku tahu.
Kamu ngumpet di belakang situ, nggak mau ketemu aku, soalnya kamu lagi sakit.
Jadi kamu takut kalau misalnya aku ngesun kamu, nanti aku ketularan sakit juga ya.
Kan kamu baik banget deh.
Jangan percaya.
Justru dia nyumpet tuh gara-gara emang gak mau ketemu sama kamu.
Sayang, kenapa sih?
Kok kamu marah-marah terus?
Kamu lagi ada masalah ya?
Oh, ada sih yang masalah sedikit.
Aku kebelet, Yang.
Aku mau ke belakang dulu ya.
Oh, ya udah sana.
Kamar mandi dulu. Mau aku temenin nggak?
Enggak usah.
Aku bisa sendiri kok.
Jangan lama-lama ya.
Aku kan kangen.
Kevin, ada yang bisa aku bantuin nggak?
Buatin saya kopi aja deh.
Oke, bentar.
ya makasih ya

Temen aku.

Kita pergi yuk, Yang, yuk.
Tadi tuh aku tuh lupa mau minta tolong sama kamu.
Makanya aku nggak sempet ke kamar mandinya, sayang.
Kalau kamu minta tolong aku temenin kamu ke kamar mandi, aku mau kok.
Aku cuma mau minta tolong.
Ini kan temen aku lagi sakit ya sayang ya.
Tolong pijitin sebentar aja ya.
bayangin kau ke kamar mandi dulu ya
Aku pijitin.
Iya boleh deh.
Sakit ya?
Nah, sekarang udah enakan belum lehernya?
Enak banget. Makasih ya.
Fer, kamu jangan salah kira ya.
Udah ketangkep basah masih mau ngeles lagi.
Tony itu minta tolong sama dia supaya mijitin saya tadi.
Iya, benar. Tadi pacar saya, Tony, minta tolong sama saya untuk mijitin lehernya Kevin.
Kalau kamu nggak percaya, tanya aja sama Tony. Dia lagi di kamar mandi.
Bener kok, Mbak. Kevin nggak bohong.
Mana sih tuh anak?
Sialan, dia kabur lagi.
Sumpah mati, Fer. Saya benar-benar dikerjain sama Tony.
Eh, tunggu, tunggu.
Kamu kalau mau pukul saya silakan.
Karena saya nggak mau nanti kepala saya keseleo lagi.
Jangan.
Makanya kalian berdua itu kalau bercanda jangan kelewatan.
Kalau misalnya hidup tanpa bercanda tuh kayaknya hidup kita tuh nggak tambah hidup.
Masa Pak Anwar yang sudah tua bangka kayak gitu kalian kerjain sih?
Iya deh, sorry deh.
Abisnya kalau serius terus, nggak asik.
Ngapain ke sini, Om? Hah?
Oh, ini bukan, Om, ini sih kurang cantik.
Udah tua, Om. Kurang.
Orang gini, Om, coba Om bayangin nih, lawan main Om yang di situ, Om.
Lebih muda jauh, Om.
Ini mah 1%-nya doang.
Eh, Om udah latihan acting belum? Udah.
Udah jago, Om.
Ini cuma 1%-nya aja, yang itu lebih cantik.